Untuk informasi terkini seputar kabut asap di Pekanbaru Riau sudah ada koresponden Arman Helmi.
Ya, Arman, selamat siang. Sudahkah ada upaya tambahan agar penanganan kabut asap ini lebih cepat diatasi?
Seperti misalnya tambahan helikopter untuk waterbombing di sana.
Ya, teman-teman Lady dan juga Rifana, memang untuk metode ataupun juga langkah-langkah yang akan dilakukan.
Untuk menanggulangi kebakaran hutan dan lahan di Provinsi Riau seperti yang sudah ditetapkan.
Ataupun juga sudah disampaikan dalam rapat terbatas bersama Presiden Joko Widodo, sejumlah menteri.
Kemudian juga BNPB dan BMKG.
Sejauh ini data yang juga kami peroleh masih dari BNPB seperti itu untuk penanggulangan kebakaran hutan dan lahan.
Sejauh ini BNPB telah menyiapkan kurang lebih ada 6 helikopter waterbombing.
Kemudian juga ditambah dengan 3 helikopter pemantau udara, jadi kurang lebih ada 9 unit.
Kemudian juga ada tambahan pesawat Hercules yang kemarin sudah diterbangkan.
Dari Bandara Halim Perdana Kusuma Jakarta.
Sultan, ke bandara ataupun juga ke Lanut Rusmin Nuryadin di Pekanbaru.
Kemudian juga ada tambahan pesawat Kasa 2 unit seperti itu.
Jadi kurang lebih ada 9 helikopter ditambah 3 pesawat.
Ini cukup memadai ataupun juga bisa diandalkan untuk memadamkan beberapa titik api.
Ataupun juga kebakaran hutan dan lahan yang ada.
Ataupun juga yang saat ini masih terjadi di beberapa wilayah di Provinsi Riau seperti itu.
Dan kalau kita melihat ini untuk jarak pandang sendiri di Kota Pekanbaru.
Tadi pagi sempat 300 meter saja, kemudian juga.
Meningkat menjadi 500 meter dan mungkin saat ini perkiraan kami sudah semakin bertambah.
Menjadi 600 meter untuk jarak pandang.
Dan untuk jarak pandang ini sifatnya fluktuatif seperti itu teman-teman.
Karena pada pagi hari biasanya kabut itu suka turun.
Dan pada siang hari menjelang sore ataupun juga malam itu kabut mulai naik ke atas.
Sehingga jarak pandang pada saat siang, sore sampai menjelang malam itu semakin bertambah panjang.
Kalau kemarin atau tadi malam jarak pandang itu sudah bertambah menjadi sekitar 2,3 km.
Nah, untuk berbicara kualitas udara ataupun juga air quality.
Index ini di tangan saya saat ini saya memantau lewat aplikasi Air Quality Index yang ada di Kota Pekanbaru.
Masih mencatatkan skala 543 dan ini menyatakan atau dinyatakan masih dalam status berbahaya seperti itu.
Memang beberapa waktu yang lalu juga pemerintah setempat dalam hal ini.
Wakil Gubernur Provinsi Riau sudah menghimbau kepada warga masyarakat Provinsi Riau.
Agar supaya tetap menggunakan masker apabila ingin beraktivitas keluar rumah.
Dan jangan lupa juga menggunakan kacamata untuk melindungi mata dari perihnya mata.
Akibat terkena kabut asap seperti itu.
Kemarin juga saya sempat berbicara banyak dengan Wakil Gubernur Provinsi Riau.
Edi Natar Nasution. Ia berbicara banyak dan di situ juga saya bertanya atau mengkonfirmasi kepadanya.
Terkait tuduhan daripada warga masyarakat Riau yang beberapa hari ini.
Melakukan unjuk rasa di kantor gubernur ataupun juga di depan Polda Riau.
Mereka meminta agar supaya penguasa baik gubernur ataupun juga Kapolda mundur dari jabatannya.
Karena mereka dianggap tidak responsif untuk menangani kasus kebakaran hutan dan lahan.
Petikan ataupun cuplikan wawancara saya beberapa waktu yang lalu bersama.
Wakil Gubernur Provinsi Riau Edi Natar Nasution.
Elemen masyarakat, teman-teman mahasiswa juga sempat mengatakan dalam aksi.
Ataupun juga unjuk rasa kemarin sampai dengan hari ini menyatakan bahwa Pemprov sendiri.
Tidak responsif, tidak cepat, tidak becus untuk menangani kasus ini.
Bagaimana tanggapan Pemprov sendiri menurut Anda?
Ya, itu bagian dari anu lah ya, bagian menurut saya dari keinginan mereka untuk melakukan.
Suatu percepatan asap ini supaya segera bisa selesai.
Saya kira saya pahamilah itu.
Tetapi kalau dibilang kita tidak melakukan atau tidak responsif.
Masa kehadiran presiden ke sini itu bukan bagian dari responsif kan, itu kan juga seperti itulah.
Kemudian kita memperlakukan keadaan darurat itu juga bagian dari responsif.
Kemudian juga bagaimana Satgas Kesehatan ini sudah membangun posko dan rumah singgah.
Sejumlah 18 di provinsi, 22 di kabupaten,
Di Kota Pekanbaru.
Ini juga bagian dari responsif.
Kemudian bagaimana ada 47 kasus hukum sekarang sedang ditangani polisi.
Itu juga bagian dari responsif.
Jadi kalau misalnya masih ada juga orang yang katakanlah belum puas dengan itu.
Ya saya setuju-setuju saja.
Karena memang faktanya asap belum berhenti sekarang kan.
Ya memang harus ada lah seperti itu.
Sejauh ini Pak Edi, apa langkah konkret ataupun juga langkah strategis yang sudah dilakukan?
Pemprov Riau sendiri untuk menanggulangi karhutla dan juga kabut asap itu.
Karena memang ini sudah beberapa lama terjadi begitu Pak, bukan hanya di Riau saja.
Tapi juga beberapa provinsi.
Lainnya yang terdampak begitu.
Ya, terima kasih.
Kita sudah melakukan pembentukan Satgas Kebakaran Hutan dan Lahan.
Dan Satgas itu terdiri dari beberapa Satgas kesehatan, ada Satgas hukum.
Ada Satgas Darat, ada Satgas Udara, ada dari LHK.
Ini semua bekerja, semua bekerja.
Sampai hari ini saya ingin katakan bahwa jumlah pasukan yang disebar itu 6.000 lebih yang sekarang.
ada tambahan dari beberapa hari yang lalu hanya sekitar empat delapan ratus sekian

sekarang sudah enam lebih
Itu terdiri dari TNI Polri, kemudian juga ada Tagana, tambahan ada masyarakat peduli api.
Kemudian ada juga Manggala Agni, semua.
Semua bekerja bahu-membahu dan yakinlah bahwa mereka semua ada di lapangan.
Pak Wagub, kali ini apakah sudah ada jaminan dari Pemprov sendiri agar supaya beberapa hotspot
Ataupun juga titik api yang ada di Provinsi Riau ini bisa selesai dalam waktu singkat ini, Pak? Ya.
Jadi hotspot itu dia fluktuatif.
Besok boleh jadi dia turun lagi.
Jadi ini semua upaya-upaya yang dilakukan di bawah.
Bahkan kita hari ini sudah menggunakan TMC dengan upaya membuat hujan buatan.
Kita lakukan tadi di Dumai, Rokan Hilir, sama Kampar Kiri.
Ini juga upaya-upaya dalam melakukan supaya tidak lagi terbakar.
BNPB dan juga pemerintah saat ini juga menyatakan bahwa solusi satu-satunya untuk menanggulangi kebakaran hutan dan lahan.
Dan juga kabut asap di Provinsi Riau dan juga beberapa provinsi lain yang terdampak daripada kabut asap ini adalah.
Melakukan teknologi modifikasi cuaca yang mana kemarin juga BNPB telah melakukan satu metode dengan menggunakan.
Atau menabur garam kalsium oksida ataupun juga garam tohor, di mana garam tohor ini berfungsi untuk mengurai partikel-partikel di awan.
Sehingga bisa menciptakan potensi hujan di beberapa tempat seperti itu.
Sehingga diminta kepada masyarakat agar supaya bersabar karena memang sejauh ini BNPB, BMKG masih tetap memantau kondisi awan.
Sehingga bisa langsung dilakukan penyemaian garam bersama dengan beberapa pesawat yang sudah disiapkan untuk mengangkut garam tohor atau garam kalsium oksida.
yang sudah selesai
Standby saat ini di Lanut Rusmin Nuryadin Kota Pekanbaru seperti itu.
Dan hasil daripada teknologi modifikasi cuaca ini kemarin juga sudah dilakukan dan hari ini sudah muncul beberapa hujan buatan yang ada di beberapa wilayah di Provinsi Riau.
Seperti di Rokan Hulu, Rokan Hilir, kemudian juga di Indragiri Hilir dan juga Indragiri Hulu, meskipun hujannya tidak begitu intensitasnya tidak begitu lebat.
Tapi ini juga bisa diartikan atau juga bisa digunakan untuk memadamkan beberapa sebaran hotspot ataupun juga titik api yang ada di beberapa wilayah di Provinsi Riau.
Kita kembali ke Lady dan juga Rifana di studio.
Ya, terima kasih Arman atas laporan Anda dan selamat bertugas kembali.
Jangan lupa maskernya terus dipakai.
Iya betul, karena tadi kualitas udara di sana masih buruk seperti yang Arman tadi sampaikan.